Penyanyi cilik asal Banyuwangi, Farel Prayoga.
Apakah bagaimana cara mendorong supaya ini kebijakan-kebijakan yang diambil
Menyambut gembira ya, Pak AHY ikut bergabung.
Jadi kita harus support itu juga.